Satunya cara minta maaf adalah minta maaf kepada warga. Nah, betul tuh. Betul. Dengan cara mengganti seluruh
Kerugian yang warga alami, hewan ternak yang udah liwat, itu halaman rumah warga yang udah.
Pada acak-acakan, udah pada hancur. Nah, sekarang pilih dah. Mau ganti kerugian, apa kita laporin
Polisi. Nah, setuju, Pak. Nah, itu urusannya iya, Iya, urusannya masuk bui, nasi aron. Laporin aja, Pak. Nah, Udah, jeblosin aja. Bawa.
Aja bawa ke kantor polisi. Tangkep aja udah, Bang. Tadi udah diomongin. Sempro, dari tadi juga gua ngomongnya kayak Lo mau kabur lo?
Ali, Rafa, kalian ke mana sih? Dom, kita pulang aja yuk. Kan janjinya cuma sebentar. Tak dulu, Mochi. Kalian
Rafa belum ketemu kan?
Beneran kali? Kalau gitu kita mesti cepat samperin si Mochi sebelum Mochi kenapa-napa.
Sekarang anak-anak kamu tuh pulang duluan ya. Masalah ini serahin aja sama para
Tapi Ali mau nolongin Mochi, Om Bang Hansip. Saya udah, tenang aja. Pokoknya ada orang dewasa di sini. Ini.
Bukan masalah permainan anak-anak. Yuk, yuk cepetan pulang sana. Iya, Bang Hansip. Ayo dah, yuk. Kita bergerak. Yuk.
Itu dia manusia harimaunya. Loh ya kalau itu manusia harimau terus ini? Kan saya bilang nggak percaya.
Maaf ya, Pak ya. Wah, berarti kita salah paham nih. Salah orang juga.
Ali, Rafa, kalian ke mana sih? Dom, kita pulang aja yuk. Kan janjinya cuma sebentar. Tak dulu, Mochi.
Kalian sama Rafa belum ketemu kan?
Takut, tolong! Tolong! Itu kan suaranya Cici.
Bos, itu suara si Mochi tuh. Mochi suaranya di sana. Jangan-jangan ketemu manusia beneran kali.
Kalau gitu kita mesti cepat samperin si Mochi sebelum Mochi kenapa-napa.
Sekarang anak-anak kamu tuh pulang duluan ya. Masalah ini serahin aja sama para hansip ya.
Tapi Ali mau nolongin Mochi, Om Bang Hansip. Saya udah, tenang aja. Pokoknya ada orang dewasa di
Kan saya bilang nggak percaya.
Wah, berarti kita salah paham nih. Salah orang juga.
Waduh, ini rambut palsu. Ternyata dia nyamar. Buka topengnya, jadi ketahuan siapa ini. Buka.
Pegawai di sekolahan kita. Iya Zara, aku juga tahu, jangan dikasih tahu. Pak, Bapak ngapain sih Pak nyamar-nyamar?
Jadi manusia mau kayak gini, Pak? Iya, kenapa Pak Sony ngelakuin itu? Karena itu perbuatan yang
Permisi Pak Sony. Apa saya boleh pinjam laptopnya karena saya mau cari data untuk
Silakan, saya juga mau keluar. Oh iya, makasih, Pak ya.
selamat siang pak silahkan
Ada apa Bapak manggil saya, Pak? Begini Pak Sony, selama ini Pak Sony telah memalsukan data keuangan sekolah, Pak. Maksud Bapak? Ini.
Bapak dapat ini dari mana, Pak?
Pak Rizky mendapatkan data itu dari komputer Bapak.
Mulai hari ini Bapak saya pecat.
Al.
Saya dikeluarin dari sekolah.
Kamu juga harus keluar.
Sebentar lagi semua warga akan tahu.
Bahwa kamu itu keturunan manusia harimau.
Oh, gitu tuh ceritanya.
Ah, Pak Soni benar-benar keterlaluan.
Udah ketangkap ketahuan korupsi.
Sekarang malah bikin tingkah lain lagi.
Aduh, Pak Soni kagak ada kapoknya.
Kagak malu emangnya?
Keluarga mau dikasih makan pakai uang haram.
Maaf, Bapak-bapak.
Udah terlambat Pak Soni kalau mau minta maaf.
Satu-satunya cara minta maaf adalah minta maaf kepada warga.
Nah, betul tuh.
Dengan cara mengganti seluruh kerugian yang warga alami.
Hewan ternak yang udah liwat.
Itu halaman rumah warga yang udah pada acak-acakan, udah pada hancur.
Nah, sekarang pilih dah.
Mau ganti kerugian.
Nah, setuju, Pak.
Nah, itu urusannya.
Iya, urusannya masuk bui.
Udah, jeblosin aja.
Bawa aja, bawa ke kantor polisi.
Pak Sony harus bertanggung jawab apa yang dilakuin.
Iya Pak Sony, harus tanggung jawab.
Iya, saya akan ganti semua kerugian warga.
Tapi tolong, saya jangan dipenjara ya.
Pak Sony, semua ada konsekuensinya.
Berani berbuat harus juga berani bertanggung jawab.
Nah, kan sekarang ketahuan kalau Pak Rizky itu bukan manusia harimau, ya kan?
Makanya jangan asal nuduh ya.
Kalian semua tuh harus minta maaf sama Pak Rizky, ya kan, Pak?
Kalau saya minta maafnya.
Lebaran aja deh.
Sama, Pak, maafin saya ya, Pak ya.
Iya kan dari tadi udah di ngomongin.
Ibu-ibu tapi.
Jelas kan sudah ketahuan siapa pelakunya kan?
Jadi dimaafin gitu aja.
Ya ampun, Pak Rizky.
Kamu selain ganteng baik hati pula.
Jadi makin kesemsem Messi.
Aduh, saya juga kagum sama Pak Rizky.
Pak Rizky mau gak jadi hero saya, hero?
Waduh, enak banget Pak Rizky. Menang banyak dong.
Aduh, enaknya nih kalau kayak begini dikasih apresiasi ya kan ya.
Ih, genit banget sih Bu Messi.
Apresiasinya yaitu sebuah pelukan dari Messi yang cantik.
Masih gimana sih?
Peluk sih peluk, kenapa saya jadi tumbalnya?
Aduh, perasaan tadi ada yang jatuh tuh gentong.